Mantan Wamenkumham Denny Indrayana mengaku mendapat informasi.
Mahkamah Konstitusi akan mengabulkan gugatan sistem pemilu menjadi proporsional tertutup.
Menurut Denny Indrayana, terjadi dissenting opinion dari 9 hakim MK.
Di mana 6 mengabulkan gugatan dan 3 lainnya berbeda pendapat.
Sementara mantan Presiden ke-6 RI sekaligus Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Susilo Bambang Yudhoyono menyebut.
Putusan MK mengabulkan sistem pemilu tertutup berpotensi menciptakan chaos politik.
Mengingat tahapan pemilu pendaftaran caleg sudah berjalan.
Ada apa dibalik bocornya putusan MK tentang sistem pemilu?
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung.
Melalui sambungan Zoom ada Wasekjen PDI Perjuangan Arief Wibowo.
Ada Kepala Bakomstra Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra.
Selamat sore, Mas Zaky.
Ya, selamat sore Mbak Rifana, Pak Arief dan juga Mas Zainal.
Dan pakar hukum tata negara UGM Zainal Arifin Mokhtar.
Selamat sore, Mas Uceng.
Selamat sore, Mbak.
Oke, saya mau ke Demokrat dulu.
Hari ini saya dengar tadi media juga sudah menyiarkan ya.
Ada 8 fraksi di DPR yang menggelar konferensi pers, begitu ya.
Untuk menyampaikan sikap secara terbuka menolak sistem proporsional tertutup.
Dan tetap berpegang pada sistem proporsional terbuka.
Ini langkah konkretnya dari 8 fraksi ini apa ke depannya, Mas Zaky?
Ya, terima kasih Mbak Rifana.
Kalau bicara mengenai langkah konkret ya kita sudah lakukan secara jalur hukum.
Kita sudah mengirimkan saksi-saksi ya pada saat sidang-sidang sebelum ini yang telah selesai.
Dan katanya akan diambil keputusan dalam minggu-minggu ini.
Akan diambil kesimpulan ya oleh para hakim MK.
Itulah langkah konkret.
Nah, kemudian mengapa hari ini?
Kami ada pertemuan lagi dari 8 fraksi ini ingin menegaskan kembali.
Karena bagaimanapun kan kita tahu ya.
Kalau misalnya bicara mengenai proporsional terbuka dan tertutup.
Bagi kami jika kita kembali ke tertutup ini sama saja kembali ke era Orde Baru.
Saat partai dan elit memiliki kekuasaan yang jauh lebih besar.
Sedangkan di proporsional terbuka ini menurut kami.
Ini kan namanya diskurs ya, seperti tadi disampaikan oleh Pak Bambang Pacul ya, Pak Arief Wibowo ya.
Ini bagi kami malah.
Proses yang terbuka ini bisa memberikan ruang yang lebih luas bagi rakyat.
Bisa memilih langsung siapa nih di antara calon-calon yang disodorkan oleh partai.
Dan juga tentu anggota atau caleg ini.
Akan bisa lebih dekat dengan rakyat karena mereka semua sama-sama akan berjuang dan bertarung ini.
Ya, ke semua caleg mau nomor urut berapapun itu.
Ini yang kami lihat sehingga edukasi politik lebih baik.

mas zaky tapi langkah konkretnya dari delapan fraksi ini ya itu apa
mas zaky tapi langkah konkretnya dari delapan fraksi ini ya itu apa
Fraksi yang tadi sudah menyampaikan sikap secara terbuka menolak sistem tertutup ini apa?
Langkah politiknya apa? Apakah akan melakukan audiensi dengan MK?
Sebetulnya itu tidak bisa dilakukan ya karena ada independensi MK dan ini tinggal RPH.
Rapat pemusyawaratan hakim atau apa?
Ya, sampai dengan saat ini inilah langkah terakhir yang bisa kami sampaikan untuk bantu mengingatkan juga.
Katakanlah meskipun nanti Bang Uceng ya yang lebih memahami dari.

Katakanlah ini, setiap putusan MK ini kan mengkoreksi undang-undang yang dirasa ya ada konstitusi kita yang dilanggar.
Nah, pertanyaan besar kami, ini kalau misalnya mau dikembalikan ke proporsional tertutup, ini pasal mana nih dari konstitusi kita yang dilanggar?
Yang kedua, kalau dirasa bahwa ini ada hak konstitusional yang terganggu, ya ini kan seharusnya partai politik nih yang merasa terganggu dengan sistem pemeriksaan terbuka karena keputusan sebagian diambil oleh rakyat.
Rakyat di partai ini gitu. Rakyat memilih partai saja dan partai menentukan siapa caleg.
Keputusan sebaliknya yang diambil gitu. Itu aja kalau dari kami, tapi posisi hukum silakan nanti Bang.
Uceng lah. Ya, nanti sisi hukum saya akan tanya ke Bang Uceng. Tapi saya akan lebih dalam dulu karena.
Pak SBY, Presiden ke-6 Republik Indonesia sampai mentweet ya, mengatakan bahwa implikasi putusan
MK soal sistem pemilu tertutup akan membuat chaos politik. Ini maksudnya apa? Apa yang chaos nih?
Sebenarnya ya kalau kita bicara mengenai chaos itu, Pak SBY sendiri sudah bahasa yang sangat soft ya.
Sangat halus karena beliau menggunakan tanda petik gitu. Pemerintah sendiri.
Berarti Presiden Joko Widodo waktu itu yang diwakili oleh di pengadilan ini malah menyampaikan bahasanya.
Lebih terang benderang, akan menimbulkan gejolak sosial politik. Nah gitu, itu bahasanya juga udah terang benderang.
Itu kalau misalnya dikembalikan ke sistem proporsional tertutup. Mengapa reformasi tahun 98?
Ya, koreksi kami Bang Uceng jika saya salah, ya, itu ingin agar
Ada kedaulatan yang lebih besar di rakyat gitu dibandingkan Jadi chaosnya di mana nih Mas Zaky? Chaosnya di mana?
Sama saja memilih kucing dalam karung. Ya, tentu rakyat yang tadi berharap bisa menentukan.
Siapa di antara ya chaosnya tadi dalam konteks misalnya rakyat yang ingin menentukan pilihannya.
Lalu kemudian tidak bisa nih teramputasi, itu satu. Yang kedua, kalau kita bicara mengenai caleg-caleg.
Yang tadi sudah sangat bersemangat, bergerak turun ke lapangan semuanya, ya lagi ah, ini kali ini.
Tinggal hanya nomor satu atau nomor dua saja nih. Ya kalau yang ketiga, kalau masalah KPU atau apa itu.
Komisi 2 lah ya kan, ada Bang Arief di sini nanti kalau saya masuk ke ranahnya KPU atau Bawaslu.
Bang Arief lebih bisa menjawab. Tapi ini yang kami lihat ya, lagi-lagi ini yang menggunjang nih, ada apa?
Ini sebenarnya tadi secara psikologis 8 fraksi, 8 partai sudah menyampaikan sikap.
Ya kan, tidak ada hak konstitusional yang terganggu. Lalu ada apa nih? Hak konstitusi siapa nih yang terganggu?
Sebenarnya. Oke. Saya mau ke PDI Perjuangan. Mas Arief, apakah kemudian partai Anda merasa
Jika MK memutuskan soal sistem pemilu tertutup di tengah tahapan pemilu ataupun DCS ini sudah
Berjalan akan menciptakan chaos politik. Tadi menurut Demokrat, menurut Mas Zaky, sistem pemilu tertutup ini.
Kembali ke zaman Orde Baru. Ya, ini soal pemikiran politik ya. Selalu ada yang tidak cocok Orde Baru.
Orde Baru. Kita bisa urai secara panjang kali lebar, secara mendalam ya. Justru di Orde Baru yang kita
Paling musuhi karena sistemnya tidak memberikan ruang kebebasan bagi rakyat untuk menentukan hak.
Politiknya, maka dulu dikenal dengan floating mass atau massa mengambang. Itulah yang kita perangi.
Caranya adalah maka di dalam konstitusi kita ditegakkan kembali tentang pemilu diikuti oleh.
Partai politik ya, bukan oleh orang per oleh partai politik. Karena itu maka konsekuensinya partai
Politik sebagai satu organisasi dia harus kuat. Kalau partai politik sebagai organisasi kuat,
Maka dia harus berikhtiar sepenuhnya untuk menguatkan partai identity. Ya, hubungannya antara rakyat dengan
Partai. Nah, karena itu memang berkonsekuensi logis kepada satu sistem yang itu menjadi instrumen untuk
Melaksanakan demokrasi kita. Apa sistem itu? Sistem pemilu. Nah, kami Partai Demokrasi Indonesia.
Perjuangan berpandangan, ini pemikiran politik kami, yang kompatibel, yang sesuai, yang cocok dengan itu adalah sistem.
Proporsional daftar tertutup. Tetapi bagi kami di dalam pelaksanaan pemilu menjelang 2024 motor.
Terbuka tertutup juga nggak ada masalah. Oke, PDIP nggak masalah ya, terbuka tertutup ya. Koordinasi caleg kita sudah.
Kita susun sedemikian rupa untuk menghadapi kemungkinan perubahan-perubahan sistem yang terjadi.
Pribadi terkait dengan isu yang digulirkan cukup intensif ya mengenai kemungkinan MK akan memutus proporsional daftar.
Tertutup, ya, tidak lagi mengikuti Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilihan umum yang menggunakan.
Proporsional daftar terbuka. Tetapi masalahnya menurut saya tidak di situ. Masalahnya adalah kemudian.
Ada seorang pesohor yang menyampaikan bahwa dapat bocoran bahwa MK mau memutuskan bahwa pemilu.
Nanti adalah sistem proporsional daftar tertutup. Nah, kalau kami mengikuti pandangan Prof. Mahfud saja.
Ya diusut saja itu sesuatu yang belum pernah diusulkan ya oleh hakim ya di dalam satu sidang permusyawaratan.
Hakim secara penuh di MK untuk menyatakan bahwa judicial review terhadap hal tersebut, yaitu untuk.
Digunakannya kembali sistem proporsional dan tertutup menjadi putusan MK. Nah, saya kira kita tidak akan.
Mendahului dan bahkan kita tidak yakin.
Bahwa ada bocoran itu.
Ini sesuatu yang menurut saya.
Itu yang belum pernah diputuskan.
Bahkan MK sudah menjelaskan secara resmi.
Posisi seperti apa?
Seharusnya tidak boleh.
Diketahui oleh publik.
Oke, saya mau tanya.
Chaos politiknya akan terjadi nggak?
Kalau kemudian MK memutus.
Akan terjadi chaos politik nggak?
Kalau kita menggencarkan.
Menggelorakan politik identitas.
Jadi nggak akan terjadi ya?
Meskipun tahapan pemilu sudah dimulai.
Dan dulu juga pada tahun 2000.
menjelang pemilu dua ribu sembilan belas
Juga ada kemudian putusan MK.
Yang menyatakan bahwa
Berdasarkan suara terbanyak.
Nggak ada orang berkelahi.
Dan sifatnya masif.
Situasi yang biasa.
Nah, kita mesti bedakan.
Dan perkembangan pemikiran politik.
Yang menurut saya.
Itu boleh boleh saja.
Dan saya kira ini akan memperkaya.
Pergulatan pemikiran politik.
Saya mau ke Bang Uceng.
Kalau menurut PDI Perjuangan.
Itu tidak ada masalah.
Karena memang mereka sudah menyiapkan ya.
Sesuai dengan aturan main yang ada.
Dan kalau berkaca sebelumnya.
MK ini bulan Desember dua ribu.
Saya masih ingat betul.
Bulan sebelum.
Dan tidak ada chaos politik.
Jadi kalau sekarang.
MK memutus berbeda.
Apakah akan memicu chaos politik?
Seperti yang dikhawatirkan.
Pak SBY tadi.
Yang pertama begini ya.
Tolong dibaca baik-baik.
Putusan MK itu.
Menjadi proporsional terbuka.
di undang undang dua belas dua ribu tiga
Kita sudah relatif.
Menggunakan proporsional terbuka.
Walaupun relatif tertutup.
Karena yang dipersoalkan.
Di tahun 2008 itu.
Soal penentuan kursi.
Dengan menggunakan BPP.
Jadi cuma satu.
Untuk penentuan menggunakan.
Untuk siapa yang mendapatkan.
Partai mendapatkan kursi.
Itu yang dipersoalkan.
Walaupun di 12.
Kita masih relatively close.
Tapi dia sudah terbuka sebenarnya.
Cuman karena ada pemilihan.
Penggunaan kursi tahapannya.
Itu kemudian ada yang masih menggunakan.
Di mana caleg yang menduduki kursi itu.
Mendapatkan sejumlah suara.
Berdasarkan kuota.
Jadi 2008 itu tidak mengubah.
Hanya mengubah sedikit sekali.
Bulan saya kira nggak ada masalah.
Nah, sekarang ini agak berbeda.
Tahapan pemilu sudah dimulai.
Orang sudah membayangkan dalam konsep terbuka.
Dan semua tahapan yang dimulai dari awal.
Itu sudah dimulai dengan konsep terbuka.
Nah, ketika diubah di ujung jalan.
Ya potensinya memang menjadi agak riuh.
Kenapa? Karena mengubah dari kesediaan.
Bahkan pendaftaran orang.
Jadi kalau orang-orang
Kalau saya misalnya orang-orang yang tidak punya.
Kedudukan di partai dan lain lain sebagainya.
Lalu kemudian mendaftar.
Tapi begitu diubah menjadi tertutup.
Saya kan kemudian kemungkinan kehilangan.
Karena kalah dengan elit partai ya.
Kalah dengan elit partai dan lain lain sebagainya.
Itu yang dimaksud kemungkinan untuk adanya kisruh.
Yang kedua begini.
Di dalam Undang-Undang Dasar.
Memang menyebutkan bahwa.
Peserta pemilu legislatif itu adalah partai politik.
Nah, tolong dibaca.
Perumusan pasal itu.
Karena di perumusan pasal itu.
Peserta partai politik itu tidak pernah dimaksudkan.
Waktu itu pembicaraannya soal ya proporsional.
Tapi tidak ada pembicaraan soal itu pasti proporsional tertutup.
Ya, saya buka.
Saya buka risalah dan pembacaan saya tidak ada kaitannya.
Nah, artinya apa?
Proporsional tertutup ataupun proporsional terbuka.
Itu adalah sistem pemilu yang dipakai di semua negara.
Bisa tertutup, bisa terbuka.
Nah, kalau isu konstitusionalitasnya minim.
Maka ada dua pertanyaan.
Kalau dia minim, kenapa penting untuk diubah ke tertutup atau terbuka?
Dulu alasan MK, ya biarkan rakyat yang menilai.
Dan itu menurut saya menarik gitu ya.
Nah, tapi kalau sekarang mau dibalikkan lagi ke proporsional tertutup.
Ya pertanyaannya pasti itu.
Ya, apa sebenarnya yang dilanggar?
Karena dua-duanya konstitusional.
Oke, dua-duanya konstitusional.
Dua-duanya adalah sistem yang dipakai di semua negara.
Itu kelihatannya.
Apa ya?
MK sendiri yang selalu membahasakan model model begini.
Itu adalah open legal policy.
Jadi yang model-model begini lalu menyatakan open legal policy.
Nah, kalau hari ini tiba-tiba MK berubah dari open legal policy.
Lalu kemudian masuk dan menentukan sistem pemilihan.
Dan menyatakan ada satu sistem pemilihan yang lebih benar.
Nah, itu memang bisa perdebatannya menjadi panjang.
Oke, artinya MK tidak boleh masuk terlalu dalam ke sistem pemilunya.
Karena itu bukan kewenangan.
MK. Kewenangannya adalah di pembuat undang-undang, begitu ya Mas Uceng ya?
Oke, jadi Mas Zaky, kalau nanti MK memutuskan sistem proporsional tertutup.
Artinya MK masuk terlalu dalam, berubah dari open legal policy.
Apakah itu memunculkan kekhawatiran bahwa memang MK tersusupi oleh kepentingan politik tertentu, Mas Zaky?
Itu biarkan masyarakat saja yang menilai, Mbak.
Itu Demokrat merasanya gimana?
Ya karena begini, kita bicara mengenai hukum, mengenai angka, mengenai tahun, mengenai masa jabatan.
Ya setahu kami ini kalau teman-teman ya sarjana hukum teman-teman kami menyampaikan gitu.
Waktu di kampus ya itu masuk ke ranah undang-undang, tidak masuk ke ranah konstitusi gitu.
Itu harusnya di open legal policy, biarkanlah lawmaker yang membuat.
Ini ujung-ujungnya begini. Ini nanti MK semua undang-undang nanti.
Yang sebenarnya tidak melanggar konstitusi pun malah bisa diobrak abrik ini gitu.
Nah, ini kan menjadi pertanyaan besar bagi kami, lalu apa gunanya peran DPR kalau begitu?
Jadi menurut Demokrat tidak ada kepentingan yang disusupi ya di MK ya?
Jadi MK ini tidak disusupi oleh kepentingan politik begitu?
Atau gimana? Ya, kami harapkan begitu. Saya pengen straight aja. Kami harapkan begitu ya.
Kami harapkan begitu ya, karena kita masih percaya teman-teman ya, para hakim agung di MK ini bisa menjaga integritasnya.
Dalam konteks dan juga bisa menjaga mana yang menjadi ranah Mahkamah Konstitusi, mana yang menjadi ranah lawmakers gitu.
Ya, kalau misalnya, mohon maaf ini, bicara mengenai presidensial threshold katanya, tidak ada di dalam konstitusi, tidak mengganggu siapa-siapa.
Ya apalagi ini gitu loh, ini kan lebih jauh lagi.
Makanya Pak SBY menyebutkan, tolong dong dijelaskan pasal mana di konstitusi yang dilanggar gitu ya.
Oleh undang-undang yang mengatur sistem proporsional terbuka ini.
Kita fair aja terbuka.
Yang dilanggar kita ikuti.
Kalau tidak ya mohon maaf, jangan dong masuk ke ranah lawmakers.
Oke, nanti saya akan tanya responnya di PDI Perjuangan, Mas Arief.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan narasumber, ada pakar hukum tata negara UGM Zainal Arifin Mochtar.
Wasekjen PDI Perjuangan Arief Wibowo, dan juga Kepala Bakomstra Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra.
Saya mau ke PDIP.
Mas Arief, tadi sudah dikatakan ya bahwa sistem terbuka ataupun tertutup itu sebetulnya dua-duanya tidak melanggar konstitusi begitu ya.
Lalu kenapa harus dirubah?
Bagaimana kemudian PDI Perjuangan menjawab ini?
Kita memang kalau dari sisi konstitusi itu memang munculnya dua wacana itu.
Kalau ditanya soal diskursus, pemikiran politik, tafsir atas konstitusi.
Kami menafsirkannya proporsional tertutup yang kompatibel dengan konstitusi.
Tapi kalau ada yang tafsir terbuka juga nggak apa-apa.
Nah, ini kita membicarakan apa?
Ini kan soal MK yang gosipnya isunya adalah mau memutus.
Sistem pemilu kita berubah dari terbuka dan tertutup.
Kalau ditanya ke PDI Perjuangan ya kami cocok.
Tapi kalau terbuka ya kita akan ikuti juga.
Jadi tidak ada soal itu.
Maka kita mau mendiskusikan, memperbincangkan, mempergulatkan gagasan politik apa.
Soal sistem pemilu terbuka atau tertutup.
Kalau soal diskursusnya, pandangan kami tidak pernah berubah.
Kami lebih percaya sistem proporsional datar.
Dan kami bisa jelaskan yang seperti apa di dalam praktek.
Tentang proporsional daftar tertutup ala Indonesia yang berkesesuaian dengan kebutuhan demokrasi kita.
Nah, masalahnya dengan gosip dan isu politik yang seperti itu.
Menurut hemat saya biasa-biasa saja, biarkan lembaga peradilannya namanya Mahkamah Konstitusi memutuskan ya.
Kalau ada suka atau tidak suka, kecewa tidak kecewa, kita juga bisa punya pandangan.
Suatu saat putusan MK tidak sesuai dengan kalau dianggap satu kepentingan praktis Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Suatu saat juga berkesesuaian.
Itu sesuatu yang normal biasa saja.
Jadi nggak perlu heboh, nggak perlu galau, apalagi melebih-lebihkan.
Menurut saya yang akan mengakibatkan chaotic ya, political chaos itu adalah itu tadi.
Politisasi SARA, menggelorakan politik kita berbasis suku, agama, ras, dan antar golongan.
Karena kita mengabdi kepada kepentingan nasional, integrasi nasional sebagai harga mati.
Mas Uceng, chaos politiknya yang dikhawatirkan karena ada gosip politik, kemudian isu politik ini, chaos politik yang dimaksud berujung pada penundaan pemilu ini.
Jadi kalau misalnya nanti MK memutuskan ini menjadi sistem pemilu, sistem proporsional tertutup, ini kan harus revisi undang-undang, waktunya nggak cukup.
Nah, nanti kemudian timbul jalan menuju ke penundaan pemilu.
Dimaknai seperti itu nggak sih, Mas Uceng?
Sebenarnya salah satu isu, saya ingin menceritakan begini.
Kenapa ini menjadi heboh?
Salah satunya itu sebenarnya.
Salah satunya adalah karena dianggap dengan mengubah sistem ini itu sangat mungkin menyandra penyelenggara, menyandra beberapa peraturan.
Sehingga kemudian tidak bisa terlaksana pemilu dan ada kemudian menuju ke arah penundaan.
Plus yang kedua, karena orang.
Banyak khawatir dengan kiprah Mahkamah Konstitusi kan, yang belakangan itu tidak menunjukkan sikap yang sangat luar biasa.
Tapi menunjukkan sikap yang malah berlawanan dengan semangat demokrasi dan kadang kadang tiba tiba putusannya aneh.
Saya kasih satu saja putusan misalnya yang paling terakhir, yaitu putusan soal perpanjangan masa jabatan.
Di situ kan aneh betul.
Kita yang belajar hukum rasanya tidak mendapatkan perspektif hukum yang memadai dan benar.
Bahkan melihatnya ini kayak dikarang-karang aja gitu.
Sekedar untuk menegasikan yang namanya open legal policy yang biasanya ditentukan oleh MK sendiri.
MK itu kan sudah lebih 32 putusan yang bicara soal open legal policy.
Dan di situ sebenarnya sudah terbangun pakem-pakemnya open legal policy.
Tapi tiba-tiba di putusan KPK perpanjangan itu 4 menjadi 5 dan 50.
Itu seakan akan diterabas semua gitu.
Nah, itu barangkali yang membuat khawatir.
Sehingga rumor, kalau rumor soal putusan MK kan saya kira banyak sekali.
Ya, itu beredar lah di elit dan juga di wartawan.
Beredar di elit dan juga di wartawan sebetulnya.
Saya bahkan rumor-rumor wartawan sudah bicara.
Nah, mungkin Mas Denny percaya dengan orang yang ceritain dia kan.
Lalu kemudian dia menyampaikan itu dengan semangat advokatif.
Jangan dong MK mutus karena bahaya.
Itu soalan yang bisa kita pikirkan berikutnya.
Tapi saya kira dua faktor itu.
Karena kemungkinan pemilu proporsional terbuka tertutup ini bisa menyandra proses pemilu.
Plus karena MK-nya sendiri agak macam-macam.
Jadi kalau rumor-rumornya, rumor always has it.
Rumor memang punya yang begitu-begituan.
Dan saya kira benar atau tidaknya kita tinggal buktikan saja kan putusan MK nanti seperti apa.
Perubahan ini bisa menyandra penyelenggara pemilu yang menciptakan chaos politik berujung pada penundaan.
Itu Demokrat juga menyadari itu nggak?
Yang dimaksud chaos politik maksudnya penundaan pemilu.
Ya, itu adalah salah satu hal yang kita khawatirkan.
Meskipun pihak lain mungkin sampaikan.
Tidak mungkin lah.
Tapi namanya Pak SBY, beliau sebagai seorang negarawan, guru bangsa, presiden dua periode.
Wajar saja jika menyampaikan early warning gitu loh.
Ya, early warning bagaimanapun berupaya untuk mencegah.
Hal-hal yang tidak diinginkan.
Yang bisa membuat demokrasi kita mundur kembali ke masa lalu.
Karena bagaimanapun di era Pak Jokowi kan tentu berupaya bisa semakin progresif nih.
Melanjutkan apa yang di era Habibie, Gus Dur, Bu Mega, dan Pak SBY.
Kan itu harapan kita.
Nah, namanya early warning ya silakan gitu.
Ya, ini harus menjadi pembelajaran kita bersama.
Ada sinyal-sinyal yang ditangkap dan kita berharap itu yang tidak terjadi.
Ya, sah-sah sajalah namanya.
Maksudnya berarti chaos politik ini ujungnya penundaan pemilu begitu?
Langsung aja Mas Zaky.
Ya, itu salah satunya.
Itu salah satunya yang kita tidak inginkan terjadi.
Tapi kalau memang kita sama sama menjaga bahwa ini tidak terjadi, ya akan sangat baik.
Ya namanya guru bangsa wajar saja kalau mengingatkan kita semua.
Sebagai bentuk early warning system agar kita alert nih.
Terjaga nih semua.
Jangan kemudian melihat ini hanya sekedar keputusan ansih terbuka dan tertutup belaka.
Mas Arief, Anda sebagai anggota Komisi 2 terlama ya.
Ini saya ingin simulasi aja.
Kalau kemudian nanti MK, kita dengar nih.
Saya juga dengar nih.
Rumor dan isunya.
Jadi bukan hanya Bang Denny.
Kita wartawan juga dengar bahwa kemungkinan MK akan nanti membacakan putusan di akhir bulan Juni.
Nah, itu kita juga dengar tuh.
Nanti kalau keputusannya betul sistem pemilu tertutup.
Masih ada waktu nggak untuk revisi undang undang pemilu mengubah itu sistem?
Karena kalau kemudian mepet itu kan akan mempengaruhi semua tahapan.
Dan bisa jadi chaos, Mas Arief.
Saya kira begini.
Kalau soal menjalankan putusan MK itu tanpa harus.
Merubah kan dia automatically.
Apakah perlu penyesuaian terhadap pasal-pasal yang sifatnya teknis di dalam undang-undang, itu bisa dilakukan dengan dua jalan.
Satu perpu dan satunya adalah undang-undang.
Tetapi begini loh.
Ini kan berandai-andai.
Nah, kalau kita tidak percaya pada kemandirian lembaga.
Mahkamah Konstitusi, maka pikiran kita.
Mohon maaf akan ngelantur ke mana-mana.
Yang boleh sebenarnya yang boleh.
Pikirannya ke mana-mana ini ya Mas Zainal Arifin Mokhtar itu.
Karena beliau adalah akademikus.
Dengan berbagai perspektif.
Kalau seluruh masa hukumnya dipakai.
Untuk melakukan kajian.
Ya, yang komprehensif terhadap kemungkinan putusan yang akan dihasilkan.
Diterbitkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Nah, bagi kami partai politik.
Wabil khusus Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Tugasnya hanya satu.
Menang pemilu legislatif 2024 secara hat trick.
Maka kerja keras di tengah-tengah masyarakat.
Dan kedua adalah memenangkan capresnya.
Yang kebetulan juga alumni Gajah Mada.
Saya kira itu saja.
Namanya Ganjar Pranowo.
Jadi saya poinnya Tugas terpenting apa?
Tapi saya tadi mau tanya.
Revisinya masih sempat nggak?
Mau putuskan apa saja silahkan.
Jadi tugas kita adalah beradaptasi dengan putusan MK.
Yang selalu kita hormati.
Sekalipun kita juga beberapa kali pernah dikecewakan.
Partai pemenang pemilu tidak bisa menjadi ketua DPR.
Ya sudah, itulah sistem hukum kita.
Kandidatnya Demokrat juga Gajah Mada kok. Kenapa?
Saya hanya bilang kandidatnya PDI Perjuangan.
Mas Arief, saya mau minta. Oke. Mas.
Mas Arief, saya mau minta satu jaminan dari PDI Perjuangan ya.
Kalau nanti kemudian MK memutuskan sistem pemilu tertutup.
Apakah PDI Perjuangan bisa menjamin bahwa penerapannya
Melalui revisi itu bisa segera dilakukan.
Sehingga pemilu tidak tertunda.
Saya perlu jaminan dari PDI Perjuangan ini.
Ketua umum sudah jelas.
Menolak penundaan pemilu.
Karena penundaan adalah institusional.
Tugas PDI Perjuangan salah satu yang penting adalah memastikan konstitusi berjalan dengan sebaik-baiknya.
Itulah negara hukum kita.
Itulah yang dijamin.
Dan.
Kewajiban partai untuk menjaganya.
Kita tagih nanti janjinya ke Mas Arief.
Karena sekali lagi ini nasib demokrasi Indonesia ke depan bergantung ya.
Di tangan 9 hakim MK.
Kalau memang nanti diputuskannya sesuai dengan informasinya Denny Indrayana.
Otomatis harus ada perubahan aturan.
Informasi atau gosip.
Informasi atau gosip atau rumor.
Seperti kata Mas Zainal Arifin tadi.
Ini soalnya informasi dan gosip serta rumor.
Beredar sangat kencang di tengah situasi politik yang memanas begitu ya.
Oke, terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Wasekjen PDI Perjuangan Mas Arief Wibowo.
Kemudian pakar HTN UGM, Bang Zainal Arifin Mokhtar.
Dan juga Kepala Bakomstra Demokrat Herzaki Mahendra Putra.
Sehat selalu Bapak-bapak.